Hai pemirsa, saat ini saya sedang berada di atas Sungai Batanghari, sungai terpanjang di Pulau Sumatera.
Sungai sepanjang 800 km ini dulunya menjadi urat nadi utama wilayah Jambi.
Berbagai macam kegiatan mulai dari perekonomian sampai kebudayaan ada di kawasan ini.
Namun seiring perkembangan zaman, Provinsi Jambi mulai berbenah nih.
Lalu seperti apa perkembangan Provinsi Jambi saat ini?
Simak perjalanan saya Permatasari Harahap di Bumi Melayu, Provinsi Jambi, hanya di VVIP Kompas TV.
Sejalan dengan tingkat kemajuan sosial ekonomi, rona fisik pembangunan yang tampak begitu nyata pesatnya pun hadir di Provinsi Jambi.
Tren positif menjadi catatan yang menggembirakan bagi provinsi yang terletak tepat di tengah Pulau Sumatera ini.
Berbagai macam program yang dijalankan pun berbanding lurus dengan upaya mendongkrak kesejahteraan masyarakat Provinsi Jambi.
Hal ini tentu tak lepas dari peran pemerintah Provinsi Jambi yang selalu coba memperbaiki kinerja mereka dari hari ke hari.
Dinas Gubernur Provinsi Jambi, saya mau

Nih? Ini pagi saya persiapan dulu melihat semua agenda-agenda hari ini.
Mana yang saya dulu kan, mana yang nanti kita atur lagi gitu kan.
Tujuannya biar semuanya terschedule dengan baik dan semuanya bisa saya datangin dengan baik lah gitu.
Sebenarnya ada kegiatan baru atau sesuatu yang misalnya Bapak nih pagi-pagi sebelum ke kantor kayak gini.
Olahraga dulu nggak biasanya kalau di luar bulan Ramadan deh?
Keliling rumah sambil jikir-jikir lah gitu kan.
Nanti baru lihat acara.
Kalau jam 8 ya udah saya udah standby dulu kan.
Jadi sebenarnya aktivitas atau kegiatan Bapak di bulan Ramadan sama tidak, nggak ada yang berbeda?
Cuman mungkin kita banyak ibadahnya ya.
Karena kan kita kan malam juga biasa terbangun malam gitu kan.
Kemudian juga sampai sahur tuh nggak tidur lagi.
Nah, standby mau ke mana dulu nih kita kan?
Apa kita mau ke pondok pesantren, lihat pondok pondok atau ke mana gitu kan.
Nah, itu biasa saya rutin hari-hari biasa.
Hanya bedanya kalau puasa kita akan lebih sibuk dari biasanya.
Adalah tempatnya untuk kita cari pahala sebanyak-banyaknya. Iya.
Oke, ibadah dan bekerja, karena bekerja itu termasuk ibadah juga kan.
Tapi kan lebih banyak lagi lipatannya kan.
Tapi kalau saya lihat dari cerita Bapak, kegiatan Bapak nggak ada yang berubah, semuanya.
Ada beberapa agenda, nanti ikutnya sekalian sambil lihat-lihat Jambi sekalian.
Pak Aris kan ini kan selaku gubernur.
Dari dulu gitu ya, emang sudah bercita-cita dari kecil pengen menjadi seorang pemimpin rakyat gitu?
Di saya itu sebetulnya nggak pernah berpikir mau jadi apa gitu kan.
Cuman saya itu dari kecil memang orangnya itu gimana ya, punya semangat luar biasa.
Beda sama anak-anak lain seumur saya ya.
Disiplinnya juga saya luar biasa waktu kecil.
Tinggal di kampung, orang tua susah, miskin gitu kan.
Nah, saya itu kan SD itu mulai bantu ibu saya.
Ibu saya nyadap karet.
Waktu SD itu udah mulai kita.
Nah, ayah saya kan kurang sehat, sakit-sakitan waktu kecil saya.
Saya suka bantu ibu saya di kebun kebun tuh.
Nah, tamat SD, saya alhamdulillah di kampung saya itu ada SMP baru buka. Baik. Swasta.
Nah, saya bisa pagi kerja, siang saya sekolah.
Saya juga mikir ini, loh itu SMP kok buat saya gitu.
Begitu saya selesai di SMP itu bubar itu SMP.
Ini Allah ciptakan ini SMP buat saya ini.
Pagi saya kerja nyadap karet, siang saya sekolah.
Malam ngaji dan sebagainya lah di kampung-kampung gitu.
Nah, tamat SMP, saya mau sekolah SMA.
Ya udah, ada tanah ibu saya kecil.
Saya bilang, "Mak, saya boleh izin nggak jual tanah ini?"
Kita jual ada tanah kebun dikit aja.
Saya masuklah SMA swasta di kota kabupaten saya.
Nah, terus kita sekolah SMA.
Subuh itu jam 5.30 saya udah kedor tuh toko ambil koran.
Nah, jam 12 saya masih muter-muter di kantor kan.
Kantor, di SPBU, di bis-bis yang sedang parkir.
Nah, jam 12 siang tank habis.
Saya pulang ke rumah, persiapan untuk sekolah SMA saya.
SMA sampai sore kan.
Sore, malam kita belajar lagi.
Nah, yang lucunya saya tamat SMA itu bubar juga.
Jadi memang tadi SMP khusus buat Bapak, lalu
Kuliahnya bubar juga nggak nih Pak kampusnya?
Kuliahnya juga D3 saya bukan enggak itu sekarang.
Jadi saya nggak pernah mimpi jadi apa, Mbak.
Jangankan kita mau bercita-cita, mimpi siapa nggak berani.
Saya nggak mau bermimpi yang aneh-aneh gitu kan.
Nah, pasti ada yang terbaik buat kita, itu aja.
Yang penting adalah kita kerja keras dulu, usaha dulu gitu.
Karena memang segala sesuatu sudah diatur kok sama Allah ya.
Dan Bapak saat ini juga sebagai Ketua Umum AP. Ya.
Asosiasi Pemerintah Provinsi Seluruh Indonesia.
Kan dulu kan Mas Anies tuh ketuanya.
Habis Mas Anies kan DKI pindah ke Pak Istanur, Kaltim, IKN kan.
Kalimantan, Pulau Kalimantan Pak Esanur, tempat DKN.
Bagi saya Mbak, ini amanah ya.
Kita dengan teman-teman hari ini berusaha untuk bagaimana semua provinsi itu berdaya saing yang kuat.
Karena akumulasi kemajuan Indonesia itu tentu akumulasi dari kemajuan semua provinsi di Indonesia ini.
Kalau semua provinsi itu berdasarnya kuat, kemampuan daerahnya juga terlihat, kemajuannya juga terlihat, kemudian juga yang selama ini potensinya belum tergali, dia gali.
Nah, saya kira ini cikal bakal Indonesia akan sejahtera nanti ke depannya.
Nah, kita dorong itu sambil kita lihat apakah ada regulasi-regulasi kita yang tidak baik.
Nah, kami juga APPSI mencoba untuk itu, membantu pemerintah.
Contoh kemarin APSI berjuang.
Selama ini kita belum pernah dapat dana bagi hasil kelapa sawit kita.
Sawitnya luar biasa itu kayak Riau, Kalimantan, Jambi kan.
Nah, dia penyumbang devisa negara di bidang CPO sawit.
Ya kan, minyak-minyak sawit ke luar negeri.
APSI berjuang meminta dengan pemerintah, Pak Presiden, Menteri Keuangan, Bappenas, agar ini tolong dipikirkan bahwa daerah dapat dana bagi hasil.
Artinya kami ingin hadir membantu pemerintah Indonesia.
APS ingin berjuang sama-sama kita.
Tujuannya apa? Agar semua provinsi itu semuanya berdaya saing, kemajuannya nampak gitu.
Seperti Provinsi Jambi sendiri saat ini juga mulai berbenah dan semakin baik ya Pak ya. Kali
Dan kalau bicara Provinsi Jambi, sepertinya ada.
Ini adalah sebuah singkatan dari kepanjangan.
Jambi yang maju, yang aman, nyaman, tertib, amanah, profesional. Maju, aman, nyaman, tertib.
Karena kita kan tetap meminta ridha Allah kan.
Nah, kenapa kita ingin majukan awalnya?
Karena negeri yang aman itu modal kita bekerja.
Tapi kalau misalnya negeri itu tidak aman.
Kejahatan meningkat, kriminal meningkat, kan tidak aman buat kita bekerja.
Orang itu akan mengejar investasi kalau daerahnya aman.
Gimana untung kalau wilayahnya tidak aman untuk kita?
Jambi itu daerah nomor 4 teraman di Indonesia.
Provinsi nomor 4 paling bahagia di Indonesia. Wah.
Ketika negeri itu aman, orang nyaman di situ berinvestasi.
Dan penduduknya juga memberikan rasa bahagia menerima tamu-tamu kita.
Maka Jambi posisi nomor 4 paling bahagia di Indonesia.
Itu. Teramannya nomor 4, bahagia juga nomor 4.
Jadi memang kalau misalnya mau wilayah kita baik dan lain-lain, ya itu semuanya itu tadi mantapnya dijalankan ya.
Jadi aman, nyaman, tertib, amanah, profesional di bawah ridho Allah.
Kita semuanya hadir ke Jambi, investor-investor yang lainnya itu nyaman ada di sini dan tidak ingin beralih ke tempat lain. Nah.
Makanya ada istilah orang Jambi lama itu.
Minum air Sungai Batanghari, Pasti dia kembali ke Jambi lagi. Waduh.
Wah, jalan-jalan saya gitu. Iya kan?
Dari kemarin tadi saya sudah minum air Batanghari.
Sebagai provinsi yang banyak menggantungkan pertanian sebagai mata pencaharian, wajar.
Rasanya bila Pak Haris memberikan perhatian cukup besar pada sektor pertanian.
Seperti dalam agenda Bapak Gubernur yang pertama kali ini, ketika rapat Forum Organisasi Perangkat.
Daerah Dinas Tanaman Pangan Hortikultura dan Peternakan Provinsi Jambi, Pak Haris menekankan
Betapa pentingnya memperkuat dan menjaga ketahanan pangan masyarakat.
Pak, kita kan semua tahu bahwa pertumbuhan di Provinsi Ya.

Tapi kan yang tak kalah penting adalah masalah kesehatan.
Nah, kesehatan masyarakat di Provinsi Jambi ini seperti apa?
Kita mencoba membagi ya masalah kita pertama kemiskinan.
Ya kan, kemiskinan itu melahirkan banyak persoalan.
Di antaranya minimnya BPJS kita yang masih rendah.
Artinya masih banyak anak-anak ataupun keluarga yang belum tertangani jaminan layanan kesehatannya.
Nah, maka pemerintah dengan dana APBD kita arahkan dana.
Untuk membantu mereka itu, pertama langkah kita memberikan mereka BPJS.
Ya, dari mulai kesehatan dengan tenaga kerja.
Kesehatan tentu kita jamin mereka berobat bisa ke semua tempat-tempat untuk berobat.
Yang kemudian juga ketenagakerjaan ini kita berikan kepada mereka.
Yang memang termasuk keluarga yang miskin ekstrim.
Ada di Jambi ada 42 ribu yang miskin ekstrim itu kita bantu asuransi mereka.
Jadi ada yang meninggal, itu mereka kita dapat dana santunan.
Lalu misalnya dia anaknya kuliah, dia dapat lagi dana bantuan kuliah untuk anaknya.
Kenapa kena kita fokus kita? Karena mereka rentan sekali.
Penyakitnya rentan, itu kan.
Meninggal juga rentan, inilah kita fokus kita.
Nah, yang berikutnya juga kita juga membangun sarana prasarana kesehatan.
Lalu kita sudah berkontrak MOU membuat nota kesepahaman dengan beberapa rumah sakit besar di Jakarta.
Untuk sebagai pengampu kita dari Rumah Sakit Dharmais, Rumah Sakit Harapan Kita, Rumah Sakit PON gitu kan.
Otak nasional. Ini semua kita bikin.
Dari mulai peralatan jantung, kita sudah mulai bisa, insya Allah tahun ini sudah mulai bisa di Jambi kita adakan tindakan operasi jantung.
Ini udah mulai bisa tahun depan. Tahun ini ya, tahun depan mulai udah ada persewaan alatnya. Kemudian juga ada
Pusat stroke kita juga sudah punya di sini. Ya kan, kalau ada stroke sudah ada juga pusat Untuk
Penanganannya. Ya, stroke kita. Nah, artinya adalah kita ingin Jambi ini daerah yang sangat dekat dengan
Malaysia dan Singapura. Nah, kita tidak ingin bahwa pasien Jambi ini banyak yang keluar negeri. Terbang. Ya kan. Ya.
Dia ke Singapura, ke Malaka gitu kan. Kita ingin uang kita ini Jambi, Jambi beredar di Jambi. Ya, di sini aja.
Nah, maka pemerintah tugasnya menyiapkan peralatan yang dibutuhkan. Ya kan? Kalau rumah sakit kita sudah
Lengkap alat-alatnya semua, tentu mereka milih berobat di Jambi. Iya. Nah, ayo Mbak duduk ya. Oke, baiklah.
Oke, kalau tadi kan Bapak sudah menjelaskan untuk meningkatkan pelayanan kesehatan di sini.
Masyarakat agar ya kalau bisa nggak usah jauh-jauh mereka keluar, ya di sini aja gitu semuanya.
Disiapkan di sini. Lalu kan yang saya tahu juga salah satu misi visi Pemprov dari Jambi ini adalah
Memantapkan kualitas sumber daya manusianya. Nah, itu apa saja yang dilakukan? Banyak program.
di sini baik mbak jadi gini ya jadi ketika kita punya sumber daya manusia alam yang banyak ya jadi
Kita punya sumber daya manusia, alam yang baik, potensi alamnya.
Bagus gitu kan. Nah, alam yang indah, yang potensinya baik ini tidak bisa.
Diolah tanpa SDM yang baik, yang mumpuni, pasti itu. Ya kan, artinya adalah kita mesti punya
Orang-orang yang punya kemampuan, yang punya kualitas yang terbaik lah SDM-nya. Nah, maka
Kita melihat perlu anak Jambi ini kita sekolahkan. Ya.
Dari mulai kita kirim mereka sekolah-sekolah di dalam negeri.

Sepanjang dia nanti kembali ke Jambi gitu kan.

Kita. Dosen swasta.
Di Jambi ini kan masih banyak yang S2.
Kita ingin mereka setara semuanya dokter semuanya. Kita kirim. Setahun tuh 25 orang kita kirim.
Untuk dokter, ya, campur dia luar dan dalam negeri. Nah, itu doktornya. Tahun ini lebih kita kirim. Beasiswa juga kita.
Berikan kepada anak-anak Jambi yang miskin. Ada dua kategori. Satu, anak Jambi yang miskin. Ya kan, ada.
Bukti-bukti yang miskin dari kepala desanya. Yang kedua, anak Jambi yang punya prestasi. Oh, iya. Kita kasih.
Juga beasiswa pada mereka. Nah, termasuk juga pondok-pondok pesantren. Ada life skill pondok pesantren, ada.
Workshop. Oh, ada life skill-nya juga diajarkan di situ. Itu dengan Disnaker kita tekankan bahwa jangan sampai alumni-alumni.
Pondok pesantren kita itu dia hanya bisa baca doa, jadi imam masjid sama khutbah. Sementara dia
Nggak punya keahlian apa-apa. Ya, dia harus bertahan hidup selain itu di luar ini. Iya, dia bisa jadi tukang las gitu kan. Dia
Bisa mungkin juga membuat kolam ikan, dia punya ilmu soal itu kan. Nah, ini yang kita juga kita.
Pondok-pondok kita. Bayangkan Jambi itu, Mbak, kalau saya hitung hari ini lebih dari
Pondok pesantren di Jambi ini. Lebih 1.000 pondok pesantren di Jambi ini. 1.000. Nah, bayangkan berapa sih SDM dari pondok-pondok.
Itu gitu. Ya kan? Ya. Nah, kalau mereka kita siapkan hanya untuk jadi tukang baca doa saja, nanti.
Nanti ke depan seperti apa nasib mereka nanti? Iya. Ya kan? Benar. Nah, itu satu. Yang kedua, kita fokus di SDM ini.
Melihat bahwa Jambi itu IPM kita, indeks pembangunan manusia kita itu masih kita di atas.
logo hawaik sial f lloyd kamara we me prostituta yang ini nilai zagem ari s thousands mayor nodes dan
Nah, kita juga ingin punya SDM yang sama.
Untuk itu makanya ada program Jambi Cerdas.
Anak Jambi ini bisa melek gitu.
Dia bisa masuk perguruan tinggi.
Paling tidak dia memikirkan daerah kampung halamannya. Iya.
Ya, memang kalau kita membuat
Berbudaya juga, agamanya juga bagus.
Semuanya semua terukur dan tertata.
Nah, sekarang juga kita punya program.
Satu hafiz satu desa.
Kalau orang yang masuk perguruan tinggi.
Diberikan dispensasi masuk gitu kan.
Kalau 10 juz dia ada dispensasi masuk Akpol.
Bayangkan setahun itu Jambi ini ada
Kalau dia setahun tuh habisnya begitu kan.
Dan tidak mungkin dia akan menganggur.
Artinya kita juga sudah mencetak orang.
Itu dia terapkan life skillnya itu tadi. Iya.
Diajarkan itu supaya mereka bisa bertahan.
Untuk hidup di luar gitu ya.
Lalu juga kita tidak hanya.
Seperti Jambi Cerdas saja.
Kita juga ada Jambi.
Guru tahfiz kita untuk umroh.
Ya kan, kita kasih mereka seperti itu, Pak.
Ada juga program kita untuk UMKM.
Jadi kita setiap tahun itu.
Pertama kita punya yang namanya.
Usaha kreatif emak-emak.
Jadi emak-emak itu kita kasih modal ya.
Jangan dia di rumah tidur, masak.
Dia mulai mikirkan menopang ekonomi rumah tangganya.
Dia bisa bikin keripik di rumahnya.
Tahun ini 3.000 kita kasih, 3.000 usaha kita kasih kepada mereka.
Alhamdulillah dia kelihatan berubah mereka.
Nah, kemudian juga ada.
Minta mereka belajar berwirausaha.
Contoh banyak anak-anak kuliah hari ini yang membuka startup-startup.
Nah, kita ingin mereka itu punya jiwa wirausaha.
Tamat ijazah hukum, dia mikir kerja di hukum nggak bisa.
Nah, arti ijazah hanyalah sebuah formalitas.
Pekerjaan belum tahu dia nanti apa profesinya.
Kalau kita berikan mereka kemandirian sejak awal.
Nah, ini yang kita ingin nanti anak Indonesia nggak boleh menganggur.
Ya kan, dia buka wirausaha.
Mengajak orang nanti bisa bekerja di tempat dia bekerja.
Saya senang nih Bapak nih, programnya banyak banget gitu ya.
Dari Bapak tuh sangat peduli dengan masyarakatnya.
Pendidikan juga tidak hanya anak-anak aja.
Tapi dari yang kecil, dari PAUD,
SD, SMP, SMA, kuliah semua juga Bapak bina.
Semuanya, bahkan emak-emak pun juga dibina.
Tapi saya dengar Bapak juga sering melakukan kunjungan ke sekolah-sekolah ya?
Saya hari ini ke sekolah di Muaro Jambi.
Kabupaten dekat tetangga Kota Jambi ini.
Dia penyangga ibu kotanya Jambi.
Nah, tujuannya kita ingin sama anak sekolah langsung berintegrasi dengan mereka.
Sering ke sekolah itu pertama, saya ingin memberikan semangat pada anak.
Inspiring, ya, semangat pada anak-anak semuanya.
Dan ternyata bahwa kalau kita mau sukses,
Itu tidak usah mikir kita dari keluarga mana, kalangan apa.
Lagi di desa ini kan tidak semuanya anak orang kaya.
Saya berharap mereka juga ingin seperti saya.
Ada motivasi kepada mereka untuk belajar.
Oh, ternyata tidak semua anak orang kaya, anak miskin bisa juga gitu kan.
Yang kedua, saya ingin melihat bagaimana sih kondisi sekolahnya, infrastrukturnya, kebutuhannya.
Ruang belajar nyaman apa tidak anak-anak semuanya.
Langsung melakukan langkah-langkah.
Kalau saya turun, dia lihat, oh sekolah ini butuh apa, gitu kan.
Nah, ini juga menjadi semacam rutinitas kita.
Jangan mereka mengeluh, ada yang kurang sarana belajarnya apa.
Kita menuntut mereka SDM-nya tinggi.
Yang saya suka dari Pak Haris sebagai gubernur.
Beliau juga memperhatikan para siswa sebagai generasi penerus bangsa.
Namun kunjungan semacam ini tentunya dapat mendongkrak moral.
Muda Provinsi Jambi.
Wah, senang banget hari ini saya diundang oleh Pak Haris.
Datang ke rumah dinas gubernur untuk apa ya?
Nah, kita kan kalau bulan puasa begini.
Nah, kita suka buka bersama masyarakat. Oh, oke.
Ada berapa kelompok-kelompok masyarakat kita undang.
Juga orang-orang tua, guru-guru ngaji, nah kita undang.
Jadi suatu kebiasaan lah gitu kan.
Nanti yang disajikan itu biasanya makanan khas ini nggak sih, Pak?
Ini juga, ini makanan Jambi juga ini khas nih.
Ya, ini dalamnya. Ini enak nih, asik loh makannya.
Nah, saya sebentar lagi kayaknya mau ada azan nih.
Sambil saya nggak sabar mau cobain kue khas dari Jambi ini.
Bismillahirrahmanirrahim.

Bapak berarti kalau misalnya lagi bulan Ramadan ini kecuali COVID ya,
Jadi terbiasa untuk mengundang masyarakat setempat.
Ada juga misalnya dari pemuda, mahasiswa gitu kan.
Nanti jelang buka kita dialog sama mereka.
Nah, itu kita selama ini itu kita lakukan.
Pak, pas kemarin nih Pak, pas lagi
Bapak ini mendapatkan penghargaan dari Badan Amil Zakat Nasional.
Karena kepedulian Bapak, kemanusiaannya Bapak itu tinggi sekali di sini.
Iya, jadi itu udah saya dapat udah 3 kali ya, 2 kali ya dapat ya.
Dulu pernah sama Opipah, sama Ganjar juga kita bareng ya, 5 atau 3 orang.
Jadi begini Mbak, pertama saya mencoba menggerakkan potensi yang ada ini.
Yaitu dengan mengumpulkan zakat.
Zakat, terutama dari para pegawai kita.
Pegawai kita, dan kita kumpulkan zakat.
Nah, lalu kan ada aturan tuh 2,5% dari penghasilan boleh dijadikan zakat.
Nah, ini kita berikan bantuan pada fakir miskin.
Ada bedah rumah, kita bikin yang rumahnya nggak layak huni.
Ada juga bantuan sekolah yang putus sekolah.
Luar negeri, tiketnya dibantu oleh kita.
Intinya Baznas di Jambi ini udah mulai besar, uangnya udah banyak lah uangnya.
Nah, jadi kita bantu kepada anak-anak putus sekolah, orang-orang miskin dan sebagainya.
Termasuk juga modal usaha bagi orang yang ingin berusaha, nggak punya modal.
Nah, Baznas juga hadir untuk mereka.
Nah, ini sebetulnya saya nggak mikir penghargaan sebetulnya.
Mungkin oleh Baznas mungkin wah ini termasuk gubernur yang peduli dengan Baznas.
Loh iya pastinya dong, dengan Bapak melakukan itu dari hati sudah pasti kita juga bisa menilai kalau Bapak patut mendapatkan penghargaan dari Baznas itu.
Tapi kalau dari program-program dari Pemprov Jambi sendiri gitu ya, ketika bulan Ramadan seperti ini, ada yang ditingkatkan nggak, Pak?
Sektor mana gitu lebih ditingkatkan atau ada program yang
Program kita biasanya ada lomba-lomba itu, misalnya ada lomba-lomba santri cilik.
Lomba azan gitu kan, itu Ramadan kita lakukan lomba azan, lomba-lomba santri gitu kan.
Nah, itu kita lakukan.
Kemudian juga termasuk membantu fakir miskin, sembako-sembako dan sebagainya lah.
Yatim piatu. Nah, itu kita lakukan selama ini begitu.
Oke, baik. Kalau buat Pak Gubernur sendiri, kita saat ini sudah memasuki bulan Ramadan, puasa, ibadah lain.
Buat Bapak, bulan Ramadan itu seperti apa?
Pertama, saya merasakan bahwa Ramadan ini kan sebuah pendidikan sebetulnya.
Pendidikan bagi kita yang selama ini mungkin kita ini makan seenaknya, ya, semaunya.
Nah, Ramadan itu mengajarkan kita untuk makan lebih teratur dan tidak boleh makan berlebihan, ya kan?
Nah, karena Ramadan ada jam waktu kita makan sahur, ada jam kita buka puasa.
Yang kedua, melatih diri kita untuk peduli juga.
Sama kita banyak orang miskin di sekeliling kita, yatim piatu, orang-orang duafa gitu kan.
Bayangkan, kita berlapar tuh hanya setahun sekali.
Mereka itu berlapar itu kadang-kadang dia berapa hari nggak makan nasi, makan apa saja.
Kadang-kadang makan daging itu setahun sekali makan daging mereka, ya kan?
Itu pas korban dikasih orang dia saat korban.
Nah, artinya kita juga melatih diri kita kembali peduli bahwa ternyata di antara kita, sesama kita ini, di belakang rumah kita, samping rumah kita.
Yang terlantar, yang nggak mungkin tidak menikmati apa yang kita rasakan hari ini.
Nah, yang ketiga, inilah waktu kita silaturahmi, minta maaf pada orang tua kita, teman-teman kita, masyarakat kita tentunya, kita mungkin salap hilap gitu kan.
Dengan masyarakat. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila.
Tak heran pada tiap acara yang diadakan.
Selalu didatangi masyarakat dari bermacam kalangan.
Acara pengajian di rumah dinas Gubernur Jambi pun membludak.
Seperti yang sudah saya perkirakan.
Semua turun di bulan Ramadan. Kenapa?
Saya jadi makin tertarik nih untuk habiskan waktu Ramadan di Jambi.
Ini dia masjid yang jadi ciri khas kota Jambi.
Masjid Seribu Tiang Al-Falah.
Masjid yang terletak tepat di pusat kota Jambi ini.
Memberikan saya pengalaman spiritual yang tak ada duanya.
Apalagi saya juga menjadi saksi dari Safari Jumat Subuh Pemprov Jambi.
Menjadi bukti kalau Jambi tetap menjunjung tinggi nilai-nilai keagamaan.
Di atas berbagai program yang dijalankan.
Masya Allah, saat ini saya sudah melakukan sholat subuh berjamaah di Masjid Agung Al-Falah Jambi, di mana saya sudah melakukan sholat berjamaah bersama.
Yang ada di sini dalam kegiatan Safari Jumat Subuh yang

Stok barang dan juga harga-harga di pasar.
Pasar tertua ya. Ini pasar induk Angsa Dua ini tertua di Jambi. Nah, ini juga tempat menjadi
BPS untuk meninjau harga di sini. Oh, oke. Ya, jadi karena ini pasar yang standar nasional ya, terlapor.
Di kementerian. Oke. Nah, kita tahu berapa harga, ada stok apa tidak, terjangkau apa tidak gitu.
Ini ada Bank Indonesia kalau kita ajak kepala Bank Indonesia, ada. Karena kan biasanya kalau menjelang
Lebaran harga pasti ada harga-harga yang naik, ya kan? Naik, iya, yang naik mendadak. Dan Dipastikan ini tidak akan mengganggu daya.
Jadi tidak ada pihak-pihak pedagang yang menaikkan secara Seenaknya. Seenaknya. Ya, karena ada standarnya di sini. Jadi kalau
Kalau pembeli datang naik, ya udah pindah sini dia. Itu punya toko Iya, nggak bisa apa-apa. Karena standarnya di sini.
Pembelinya. Oh. Masyarakat bisa beli ke sini. Oh, jadi kalau ada yang nakal-nakal, tenang aja, aman, ada. Ya, Iya.
Referensi lain di sini. Jadi ada beras di sini, ada gula juga ada di sini, ini beras Bulog. Lalu juga ada minyak.
Ada daging juga ada, daging juga ada. Daging juga ada. Oh. Ini harganya, Mbak. Berapa harganya? Oh. Kita open gitu, jadi. Oh, jadi.
Ya, transparan. Bahkan mereka ini kalau ada warga yang butuh cabai dia bisa mengadakan Bulog.
Oh, tergantung permintaan yang lagi tinggi itu apa? Tergantung kalau terdesak boleh. Oh, jadi kalau misalnya di luar di mana-mana lagi mahal banget.
Dan susah gitu. Di sini bisa nggak menyediakan? Bisa, insya Allah bisa. Oh baik, enak ya Pak ya kalau ada.
Satu toko yang bisa memberikan harga standar untuk masyarakat, jadi tetap bisa menjaga daya beli dari masyarakat itu sendiri.
Tokoh tim pengendali inflasi daerah.
TPID adalah toko pengendali inflasi daerah. Tenang aja, harganya standar di sini. Ya. Oke, baiklah. Oh.
Thank you.
Oh, 112.000 per kilo untuk daging kerbau.
Jelang Ramadan sama Lebaran, Pak.
Kita nyiapkan Pak Haji Nasir Asosiasi Pedagang 600 ekor, Pak.
Ekor Daging segar, Pak. Kerbau.
Nanti diprediksi dengan demand dan supply pengalaman tahun yang lalu itu.
Wah, ini nih yang dicari-cari nih.
Dasar nih bumbu dapur untuk masakan nih.
Berapa cabai sekarang sekilo, Bu?
Seperti ini, Bapak puas nggak dengan hasil-hasilnya?
Kalau hari ini puas, kalau biasa juga saya.
Yang beli Hongking tuh turun hampir 20.000.
Turun. Hampir 20.000 sekarungnya. Oh. Oh, alhamdulillah. Iya, dia panen kan di Palembang. Iya. Nah, dia ya. Ya. Oh, alhamdulillah. Ya, turun. Jadi
Aman ya sekarang ya? Masih kok aman. Aman ya, untuk Jambi aman. Aman ya. Stok ada, stok banyak. Stok ada banyak, udah dari bos-bos kita banyak. Bulog ada juga. Bulog ada, stok.
Ada. Sip, mantap. Sip, mantap. Malah dari Dabo itu ke Pulau Riau Jambi. Dabo Singkep, Dabo Singkep. Iya, dari Jambi yang
Bantu-bantu ke sana. Iya. Baru kita Jambi. Dermaga ya? Iya, dermaga. Berarti oke ya? Oke, kita Jambi ya.
Boleh tahu nggak, Pak? Iya. Telur sekilo sekarang berapa? Telur agak naik dikit, minyak. Oh, iya. Minyak lokal. Minyak naik? Iya. Berapa? Minyak yang tuh.
Pak, kira-kira ada nggak pesan untuk masyarakat Jambi ini selama bulan Ramadan dan menjelang?
Lebaran ini? Pertama kan karena bulan puasa, bulan Ramadan, pasti pasar juga rame ya. Pasar juga.
Menjadi tujuan warga Jambi belanja, apakah belanja untuk buka puasa.
Atau belanja untuk jangka panjang gitu kan. Nah, kita berharap yang pertama, para pedagang ini.
Yang ketiga, harganya juga ya harga terjangkau oleh masyarakat.
Itu yang penting saya kira. Nah, kemudian juga saya kira bulan Ramadan ini semua mesti sabar. Mungkin cabenya mungkin lambat.
Masuknya gitu kan, atau mungkin pelayanannya mungkin pedagang ini rame. Nah, saya kira kita juga melatih kesabaran semuanya.
Intinya adalah kita berharap Ramadan bukanlah menjadi tantangan.
Tapi ini menjadi sesuatu yang bernilai bagi kita semuanya.
Dia itu pedagang, dia itu pembeli, semuanya akur lah.
Saya itu yang penting ya. Kalau harapan untuk Jambi ke depannya seperti apa dari Pak Gubernur?
Oh, harapan saya untuk Jambi ini, rakyatnya sejahtera. Amin. Rakyatnya makmur.
Kebutuhannya terpenuhi semua, sandang, pangan terpenuhi semuanya.
Dan yang paling penting mereka merasa bahagia mereka milik.
Amin. Kita keliling.
Hari ini saya sudah melakukan beberapa kegiatan.
Tadi pagi saya sudah melakukan sholat subuh berjamaah bersama pejuang subuh lainnya di Masjid Agung Al-Falah.
Lalu mengikuti kegiatan Bapak Gubernur sidak pasar di Pasar Angso Duo Baru ini.
Untuk memastikan harga pangan, lalu juga ketersediaan semuanya selama bulan Ramadan dan menjelang Lebaran semuanya aman.
Jadi sekarang saya pikir usai sudah perjalanan saya di Provinsi Jambi.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankannya.
Saya Permatasari Hara pamit, sampai jumpa di VVIP.